Untuk kali kedua beruntun, Barcelona tersingkir dari Liga Champions dan harus tampil di Liga Eropa.
Tags. All acoustically tagged sharks can then be
Agar proses perebusan tidak memakan waktu lama.
Jadi kenapa bisa berlimpah dari Israel dan Palestina kemudian ke Israel dan Iran?
Membuat semua orang terpukau.
Ragu-ragu untuk membahas ini.
Lalu hal ini dikarenakan kenaikan suku bunga acuan oleh bank sentral di beberapa negara termasuk Amerika Serikat dan Inggris untuk menurunkan inflasi.
Kemudian juga pastinya aktivitas di sejumlah tempat makan masih juga warga pastinya memadati lokasi-lokasi tersebut.
Tapi yang jadi masalah justru adalah beberapa.
Karena kita tahu bahwa pemirsa, hari ini Firly Bahuri diperiksa untuk mendalami ya LHKPN dari Firly Bahuri.
Ini akan dimulai, nanti akan ada trik-trik lagi yang lainnya yang.
Berikutnya ditumbuk agar halus sebelum akhirnya dicampur semen dan abu dari limbah masker.
Salah satunya ini nih, Presea.
Pak Firly itu melanggar etik berdasarkan dengan putusan Dewas.
Oh, belanja bulanannya sekian. Oh, misalkan saya untuk kebutuhan transportasi bensinnya sekian, tolnya sekian, parkirnya sekian.
Ya ampun, terus habis itu reboundnya kembali ke state kamu awal ini lumayan juga dong perjuangannya.